Bagi pecinta buah durian, tak lengkap rasanya bila tidak mencicipi durian khas Lumbang, Kabupaten Probolinggo.
Namanya durian oranye.
Selain manis dan gurih, durian oranye dikenal non-kolesterol dan banyak mengandung vitamin yang sangat baik untuk tubuh kita.
Selalu ramai dikunjungi para maniak durian dari berbagai daerah di Jawa Timur. Beragam jenis durian disajikan di rumah yang disulap menjadi kedai dadakan saat musim durian tiba, seperti durian kasur, montong, mentega, bidadari, dan durian oranye. Namun saat ini yang sedang diminati adalah durian oranye.
berkisar antara rp tiga puluh hingga rp seratus per jualnya tergantung ukuran besar kerjanya

Bagaimana? Anda tertarik berburu durian oranye khas